Ketua Badan Kehormatan DPD AM Fatwa menyatakan bahwa DPD akan segera menggelar sidang pleno Badan Kehormatan.
Untuk menentukan sikap terkait kasus Ketua DPD RI Irman Gusman.
Berikut cuplikan dalam CNN Indonesia Prime News Sabtu malam.
Saya akan segera pada kesempatan pertama mengundang seluruh anggota Badan Kehormatan yang berada di daerah.
Supaya besok hari Ahad, hari atau Minggu sudah berada semua di Jakarta.
Agar pada hari Senin bisa diadakan rapat pleno Badan Kehormatan untuk mengambil sikap.
Terhadap peristiwa yang sangat menyedihkan, memalukan ini.
Kalau melihat jumlah uang, besarnya uang yang diumumkan oleh Ketua KPK itu 100 juta.
Itu termasuk kecil sekali, tetapi jabatan yang disandang oleh Irman Gusman ini.
Ketua lembaga negara, suatu lembaga negara.
Lembaga keparlemenan. Itu betul-betul pukulan yang sangat berat kami rasakan sebagai anggota DPD RI.
Apalagi saya sebagai ketua Badan Kehormatan seperti tersambar petir rasanya.
Ya, sementara itu Emerson Yuntho dari Indonesia Corruption Watch menyatakan bahwa suap terhadap Irman Gusman
Adalah menggunakan pengaruhnya untuk mempengaruhi kepala Bulog.
Sedangkan Muhammad Asri Anas, anggota DPD RI, menyatakan kewenangan DPD sangat terbatas.
Yang kita melihat memang kalau dilihat dari tugas kewenangan DPD nggak ada tuh urusan-urusan mengatur begitu.
Nah, cuma kami sendiri menduga ini ada kaitannya dengan kalau istilah UNCSC atau Konvensi PBB anti korupsi.
Itu istilahnya adalah memperdagangkan pengaruh.
Jadi kapasitas Pak Irman Gusman sebagai ketua DPD itu kan punya relasi yang cukup baik tuh dengan DPR.
Dengan misalnya BUMN dan sebagainya. Dalam hal ini.
Dalam hal ini mungkin konteksnya adalah Bulog.
Jadi yang dipengaruhi paling tidak adalah menambah.
Pemain baru artinya pengusaha bisa masuk atau menambah kuota.
Kuota impor gula di wilayah Sumatera Barat.
Nah, di peran-peran ini sebenarnya yang bisa dilakukan oleh Irman gitu ya.
Tidak mungkin dia bicara soal menggolkan proyek-proyek tertentu karena kewenangan itu ada di DPR.
Kalau disebut kasus proyek daerah rasanya nggak mungkin lah itu ya.
Nggak mungkin dalam konteks ketatanegaraan.
Karena di pasal 22 di Undang-Undang Dasar itu nggak memungkinkan lah.
Kita enggak membahas anggaran. Kita.
Kita tidak membahas anggaran.
Kemudian yang lain adalah kita hanya sebatas mengusulkan.
Kan enggak, tidak finishing lah ya.
Kita tidak menentukan di final.
Jadi otoritasnya itu ada di DPR dengan DPD, dengan pemerintah.
Nah, sehingga saya tentu membantah.
Kalau logikanya adalah proyek daerah rasanya nggak masuk akal kan.